Kita yakin nih Lita dibawa sama Jin Tomang?
Mata saya kan belum burem.
Saya masih muda.
Lagian tadi kan suasananya masih terang. Om.
Siapa tahu di dalam ada tukang bakso.
Enggak, Adam udah kenyang.
Om yang masuk aja.
Tuh, pokoknya Om yang harus masuk duluan.
Iya deh, oke.
Omnya masuk.
Tapi kalian ikutin dari belakang ya.
Om sudah biasa menghadapi ini semua.
Eh, itu kan film, Om.
Serem.
dan pula terus dari sekarang
Adang.
Ada apa? Hah?
Itu ada yang.
Kayaknya ada yang pegangin Adam deh.
Ini kan baju perempuan.
Hih. Berarti benar Jin Tomang itu bersembunyi di sini.
Sekarang jinnya ke mana, Om? Ke mana jinnya? Gak tahu, lagi ngasuh kali. Nggak di sini. Syukur deh jinnya nggak.
Adam takut. Tapi kalau jin tomang ada di sini, terus mami aku mana?
Ini tuh di mana sih? Kok jadi nyasar? Aduh.
Itu pasti langkah kakinya Jin Tomang.
Pasti dia udah ngikutin.
Aduh, mesti ngumpet ini mah.
Itu kan si Lita, anaknya Bu Sinta.
Tapi kalau ditolongin, kayak saya nu dibawa ku Jin Tomang.
Mana sih Lita? Ya Allah, larinya cepet pisan.
Ini kan pashmina Silita. Pasti tadi dijatuhin waktu ditangkap sama jin.
Tomang. Berarti Sintomang bener.
Saya teriak kamu teriak, hari kamu.
Teteh kenapa teriak?
Karena teteh teriak.
Saya juga takut.
Ngeselin banget sih ari kamu teh.
Ini Adam sama Rafa ada di sini.
Jin Tomang. Tante lihat Jin Tomang.
Dan ini pashminanya Lita.
Pasti tadi dijatuhin waktu dia mau dibawa sama Jin Tomang.
Apa? Jadi Lita dibawa Jin Tomang?
Tadi kan udah diomongin, kenapa diperjelas lagi sih?
Mestinya gue dulu yang mau ngomong, tapi lu duluin. Jadi gue ulang lagi.
Lo pikir ini siaran ulangan, warta berita kali.
Saya teh yakin.
Mata saya kan belum burem, saya masih muda.
Lagian tadi kan suasananya masih terang.
Jadi saya bisa bedain yang mana jin.
Udah deh, daripada bingung, mendingan kita ke rumahnya Bu Sinta. Mastiin kalau Lita itu diumpetin.
Sama jin tomang apa enggak gitu? Ih, tapi kok tega banget ya demi kekayaan diri, kok dia bisa-bisanya.
Miara jin tomang, terus anaknya jadi korban. Ih, tega banget. Iya betul. Benar itu, Bu. Udah, daripada kita ribut-ribut di sini, yuk.
Oh, kenapa sepi-sepi aja ya? Eh, jangan-jangan gak ada orang kali di rumahnya. Asa kosong.
Jangan-jangan Bu Sinta sama si Dio tahu kalau orang-orang mau pada ke sini, makanya dia kabur.
Berarti bener dong kalau dia itu miara jin tomang. Terus Rita dikorbanin buat jin tomang.
Ih, serem Bima. Oh, gua itu tuh. Gua itu apa? Kita harus segera menutup gua itu supaya Jin Tomang nggak mengganggu.
Warga di sini lagi. Iya, benar-benar. Setuju, setuju. Setuju, Pak. Benar Setuju, Pak.
Iya bener, tutup aja goanya biar aman semuanya. Udah, yuk kita cabut yuk. Udah, ayo. Ayo.
Akhirnya gua Jin Tomangnya ditutup juga. Alhamdulillah. Anak-anak, goanya udah ditutup. Mudah-mudahan kita
Nggak diganggu lagi ya sama jin tomang. Amin. Terutama mami.
Gak ada yang neror kita lagi, Dam.
Rafa, Ali, mau punya babe lagi nggak?
Babe. Maksudnya apa? Maksudnya apa, Be? Ya maksudnya.
Denny mau jadi babe kalian. Nanti babe mau ngelamar mami kalian jadi istri babe.
Hey, Babe mau ngelamar Mami? Iya, kalian seneng kan punya babe lagi?